Rizky nggak boleh mengatakan yang sebenarnya.
Katakan kepada
apa yang kamu lakukan di sini

Pak, Bu, dia yang menolongin orang ini kecelakaan dari jurang.
Zaira lukanya cukup parah.
Ayo kita tolong dia dulu ya.
Pak Prabu, kebetulan ada puskesmas dekat di sini.
Silakan dibawa ke sana sekarang.
kamu tidak apa apa kan amira
Gak apa-apa kok.
Ma, gimana Zaira?
Alhamdulillah Zaira selamat.
ibu kamu sudah selesai
Prabu dan keluarganya.
kamu sudah selesai
Puskesmas terdekat.
kamu sudah selesai
kamu sudah selesai
saya mau ke sana sekarang ma
Jangan sekarang.
Ma, aku harus tanggung jawab, Ma.
Mama tahu kan, Ma?
Aku yang nyebabin dia jatuh ke jurang loh, Ma.
Mama bilang jangan sekarang.
Lagi pula semua orang lagi panik sekarang.
Ki, kamu kan bukan dokter.
Ngapain kamu ke sana?
Kamu nggak bakal bisa nyelamatin Zaira.
Tapi aku nggak peduli, Ma.
Seharusnya kamu malah membela Rizky.
Biar bagaimanapun, dia ini kan anak kandung kamu.
Kamu benar-benar nggak ingat apa-apa?
Rizky nggak boleh mengatakan yang sebenarnya pada orang ini.
Dia lagi nggak ingat apa-apa.
Kalau dia tahu Rizky anaknya.
Dia nggak akan mengatakan kepada siapa-siapa.
Kalau Rizky yang menyebabkan Zahira celaka.
Saya Leni, istri kamu.
Dan ini Rizky, putra kita.
Bukan, Pak. Jadi.
Sebentar ya, Pak.
Mama tahu ini sulit untuk kamu terima.
Tapi tolong, tolong dengarkan Mama dulu, Ki.
Zahira memang kecelakaan.
Tapi paling nggak dia selamat.
Dan Mama lihat kondisinya nggak begitu mengkhawatirkan.
Tapi kalau sampai Pak Prabu tahu kamu yang menyebabkan Putri celaka,
Itu baru gawat.
Aku nggak takut, Ma.
Apa pun konsekuensinya, aku akan tanggung jawab.
Karena aku tahu, Ma.
Bukan, bukan begitu, Rizky.
Kalau sampai Pak Prabu tahu, bisa hancur bisnis Mama.
Oh, jadi ini semua tentang bisnis Mama.
Bukan karena mama takut aku kenapa-napa kalau aku minta maaf sama Pak Prabu.
Kalau ini caranya, Ma.
Kalau ini alasannya.
Aku makin pengen ketemu sama Pak Prabu.
Rizky, Rizky, tunggu, tunggu.
Kamu dengarkan Mama.
Kalau kamu mau menurutin mama.
Mama akan mempertemukan kamu.
Dengan papa kandung kamu.
Mama nggak pernah bilang sama aku. Mama tahu kan aku mati-mati nyari papa. Mama nggak tahu gimana aku kangennya sama.
Papa? Gimana aku pengen ketemunya sama Papa?
Mama punya alasan sendiri yang Mama nggak bisa ceritakan sama kamu maupun kepada orang lain, Rizky.
Tapi kalau kamu mau mengikuti dan mendengarkan Mama.
Mama janji Mama akan mempertemukan kamu dengan Papa.
Tapi tolong kamu jangan bicara dengan Pak Prabu.
Jangan sampai ada orang yang tahu bahwa kamu yang menyebabkan putri Pak Prabu celaka.
Itu alasannya, Ki. Itu alasannya kenapa Mama bicara sama orang itu.
Kalau kamu adalah putranya, agar jangan sampai dia bercerita kepada Pak Prabu atau pada siapa aja.
Ini demi melindungi kamu, Rizky.
Kamu mau kan ketemu dengan papa kamu?
Kan kamu sendiri yang bilang sama Mama.
Kalau kamu begitu merindukan papa kamu.

Aku gak suka dibohongin.
Tapi sekarang yang penting, kamu cepat-cepat bawa bapak itu ke Jakarta.
Jangan sampai dia bertemu dengan Pak Prabu atau jangan sampai satu orang pun tahu mengenai masalah ini.
Aku ke Jakarta sekarang.